Sejumlah pengendara sepeda motor terjatuh karena nekat melawan arus lalu lintas.
Saat menghindari razia pajak kendaraan di Jalan Raya Hasyim Asy'ari, Cipondoh, Tangerang.
Para pengendara motor yang terjaring razia pun langsung didenda membayar pajak di tempat.
Para pemotor yang panik ini langsung putar arah melawan arus lalu lintas.
Demi menghindari razia pajak kendaraan di Jalan Raya Hasyim Asy'ari, Cipondoh, Tangerang, Banten, Rabu pagi.
Karena berputar mendadak, sejumlah pemotor terjatuh usai bertubrukan dengan pemotor lainnya.
Yang datang dari arah belakang.
Sejumlah pengendara motor yang terjaring razia Samsat Ciledug ini langsung diganjar membayar pajak kendaraan di lokasi.
Tidak hanya roda 2, kendaraan roda 4 juga tidak luput dari razia.
Tadi bayarnya berapa, Pak, jadinya?
Memang harus dibayar.
Hari ini gitu. Harus. Oke. Jadi kita juga nggak perlu datang ke Samsat. Oke. Cukup di Cipondoh.
Menyadarkan masyarakat umumnya wajib pajak kendaraan bermotor yang tidak bayar pajak, keterlambatannya.
Karena kita kemarin itu 2 tahun off selama pandemi, ya kita mulai lagi di tahun ini.
Di Samling langsung, kan ada Samling itu kita sediakan Samling, jadi mereka membayar silakan bayar di tempat.
Jadi selama kita tindak, kalau mereka bawa uang dan membayar, silakan membayar.